Kita ke informasi selanjutnya.
Dalam waktu 3 tahun berturut-turut.
Denmark menduduki peringkat teratas.
Sebagai negara paling tidak korup di dunia.
Selain itu, meski terpisah jarak yang cukup jauh,
Indonesia dan Denmark ternyata memiliki hubungan bilateral.
Yang cukup erat dan juga beberapa kesamaan.
Simak perbincangan anchor CNN Indonesia.
Maggie Kalista bersama Duta Besar Denmark.
Untuk Indonesia, Rasmus Kristensen.
Salah satu negara Eropa yang menjalin hubungan bilateral.
Dengan Indonesia adalah Denmark.
Seperti halnya Indonesia.
Denmark adalah negara yang mengutamakan.
Sektor pertanian dan kemaritiman.
Sebagai negara maritim, Denmark turut memanfaatkan.
Permukaan laut untuk energi terbarukan.
Yaitu dengan menggunakan kincir angin lepas pantai.
Untuk memenuhi hampir separuh dari kebutuhan listrik di daratan.
The main industry that support Denmark economy? The
Economy is really based on many sectors. Of course, there
A number of areas, I think, where we have world-class companies.
Multinational companies that dominate the
Internationally, shipping is one of
Them. We're a big maritime nation. Actually, the world.
Fifth biggest shipping nation in the world. But they're
Areas like renewable energy, environmental solutions, and not least food.
That produces food for 3 to 4 times as many people as we are. Okay, so when you talk about the renewable
Renewable technology, renewable energy. We can see here you have a decoration here. Can you please explain a bit about this one?
Yes, this is a wind turbine.
In legal.
The famous toy company coming from Denmark.
But Denmark is famous for using wind power in our.
Electricity generation. Almost 50% of
Our electricity comes from wind. 50%. 50%
And the interesting thing
Is, I think also for other countries, is that it
It's also a very cheap source of energy. So.
jadi udara hari ini di denmark
It's much cheaper than the alternative.
Like coal or
The fossil fuels.
Optimalisasi perekonomian maritim.
Pertanian, serta energi terbarukan.
Tahun ini beberapa situs statistik.
Menilai Denmark termasuk.
Negara terkaya di dunia.
Penilaian dilakukan berdasarkan
Kemajuan ekonomi ini disertai
Penerapan pajak yang tinggi.
Penerapan tarif pajak di Denmark.
40%. Denmark is one of the richest countries.
The world. But also Denmark applies one
The world's highest tax rates, like around 45.
Imposing such a high taxes? Well, that's
I bet you pay a lot of tax.
To the government as well.
I pay a lot of taxes.
Too. I still pay tax in Denmark.
apakah anda ingin bertanya kepada kami
If I ask how much taxes you pay? 60? No, not that.
High actually. 59. No, it's actually.
tidak sebenarnya lebih dalam
That you

Tax system, so the more you earn.
The more tax you pay.
Also in terms of percentage.
So of course.
A lot of people ask that question to Danes.
Like, how can you accept
Such high taxes.
hal penting di sini untuk diperhatikan
Is that for all Danish
Citizens, when they pay tax.
They get a lot in return.
So.
So for a Danish citizen,
Growing up or
perubahan kesehatan dan pendidikan
Healthcare.
Is free, education is
There are so many things.
Childcare, if
You have just had a child. All these.
Things are provided.
By the government for
Free. So that means.
untuk sistem ini
jadi jika anda membandingkan
misalnya dengan keluarga
For the system. So.
If you compare, for example, with the
An average family in
A country like
The United States, where you have to save.
Up yourself for your kids.
College education, you have to
Have an expensive insurance to cover healthcare and.
untuk menjaga kesehatan dan sebagainya

Pajak juga diterapkan untuk pembuangan limbah.
Seiring komitmen Denmark untuk menjaga lingkungan.
Perusahaan mainan Lego.
Yang merupakan salah satu merek terbesar di Denmark.
Memilih mendaur ulang limbah plastiknya.
Nilai lebih Denmark dalam indeks persepsi korupsi.
Turut menjadi perhatian dunia.
But I have a very last questions on this topic.
Because we know that Denmark is the least
Corruption country in the world, one of the least.
I would say that, except for.

We're back as number one. Yeah.
Riset Transparency International menunjukkan.
Denmark merupakan negara yang paling tidak korup di dunia.
Dalam 3 tahun terakhir.
Tim Liputan CNN Indonesia.